Dan kali ini kami akan ajak Anda kembali untuk melihat titik ledakan di kawasan Terminal Kampung Melayu, Jakarta Timur yang terjadi sebanyak dua kali.
Dan ledakan pertama ini juga terjadi di toilet di area parkir Terminal Kampung Melayu pada hari Rabu kemarin pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Dan adapun ledakan kedua terjadi berselang 5 menit kemudian di dekat halte Transjakarta Kampung Melayu yang hanya berjarak sekitar 10 meter dari titik ledakan pertama.